Untuk mempertahankan kedaulatan wilayah NKRI.
Tentara Nasional Indonesia banyak melakukan modernisasi alat utama sistem pertahanan atau alutsista.
Untuk itu, Pusdik Artileri Pertahanan Udara atau Arhanud Malang, Jawa Timur.
Kini menambah kekuatan dengan alat pertahanan udara berbasis peluru kendali.
Minggu siang, Pusat Pendidikan Artileri Pertahanan Udara TNI Angkatan Darat di Karangploso, Malang, Jawa Timur.
Memamerkan deretan alat tempur terbarunya.
Kini satuan ini telah diperkuat dengan sejumlah alat pertahanan udara.
Yang telah menggunakan teknologi terbaru berbasis peluru kendali.
Salah satunya adalah Mistral Platform.
Alat tempur buatan Prancis ini dilengkapi rudal untuk jarak dekat dengan jarak tembak maksimal 5.000 meter.
Alat tempur baru lainnya adalah rudal Starstreak.
Rudal buatan Inggris ini mampu menembak sasaran dalam jarak lebih dari
7.000 meter.
Selain lebih mudah dalam pengoperasiannya.
Alutsista pertahanan udara mutakhir ini memiliki akurasi tembakan yang lebih baik.
Kemasak. Sekarang ini justru lebih simpel.
Lebih simpel dalam menghadapi sasaran udara yang begitu canggih.
Kalau yang dulu itu kan memerlukan tenaga.
Fisik dengan tenaga dan fisik lah.
Tetapi sekarang kan dengan pikiran.
Dengan ilmu pengetahuan.
Sangat mudah kecepatannya.
Lebih cepat dari sekarang daripada yang dulu.
Tak hanya membeli persenjataan modern,
Pusdik Arhanud juga mengembangkan senjata canggih bernama Corner Shot.
Purwarupa senjata yang dikembangkan oleh bagian penelitian dan pengembangan Pusdik Arhanud ini
Mampu membidik musuh dari balik tembok.
Selain senjata corner shot, Pusdik juga mengembangkan purwarupa peluru mortir.
yang diisi dengan gas untuk latihan menembak.
Satu, tembak!
Untuk prajurit-prajuritnya bisa lebih mendalami teknologi.
Sehingga sasaran akhirnya adalah.
terhubung ke penegakan di bagian penjajah
Tercapainya kemandirian bangsa di bidang teknologi, terutama pertahanan.
Pemutakhiran alutsista Arhanud ini diharapkan mampu meningkatkan potensi prajurit.
Untuk mempertahankan kedaulatan negara.